Di sini kan rumah kamu juga.
Aku mau pulang ke tempat yang bikin aku nyaman.
Tangan lo kenapa?
Mel, kok lo tau kalau tangan gue yang sakit?
Putri mana sih, lama bener?
Mendingan ditelepon aja deh.
Put, kamu ke mana aja sih?
Ibu nungguin kamu dari tadi di dalam, sayang.
Gimana caranya gue bilang ke ibu?
Gue gak mau kalau sampai ibu ketemu sama papanya Mel.
Ibu pasti bakal kecewa dan nanya ini itu.
Gue juga gak tega hancurin acara dinner ibu.
Sama teman deketnya.
Mudah-mudahan gue sama ibu gak harus ketemu sama papanya Mel di sini.
Put, kamu jawab ibu dong.
Kalau kamu memang belum siap ketemu temen ibu.
Gak apa-apa kok, Put.
Ibu batalin aja.
Ya. Enggak, enggak.
Gak apa-apa kok.
Yuk.
Kamu yakin?
Ya udah, yuk.
ya udah yuk
Tadi ketemu cewek asongan, sekarang.
Mel nggak tahu.
Halo, ya, selamat malam.
Maaf Pak, mengganggu malam-malam.
Ya, saya ingin memblokir kartu kredit.
Ya, miliar kan Dini.
Oke, terima kasih ya, Pak.
Papa emang sengaja ngerencanain semua ini.
Padahal gue males banget ada Mel di sini.
Gue happy banget deket sama pangeran gini.
Tapi gue ngeri juga sih.
Kalau inget kejadian kemarin.
Jangan sampai pangeran tahu.
Kalau gue yang nyuruh Om Jojo buat nyulik dia.
Ke kiri, lebih cepat ke jalan raya.
Kita cari angkot yuk.
Lo masih bisa ngeluh apa?
Gue hafal banget sama gaya mereka.
Tapi mereka ngapain ada di sini?
Pada diam aja.
Ntar makannya dingin loh.
Ya gue emang deket sama mereka sih dari dulu.
Beberapa waktu yang lalu, gue ngeliat mereka.
Di area hutan di kawasan Cibubur.
Tepatnya di depan gudang tua.
Kalau lo emang deket banget sama mereka.
Lo tau dong mereka ngapain di sana?
Aneh aja ya.
Orang kayak Tasya sama Fanya ke tempat kayak gitu.
Lo tau kan?
Udah dong, Pangeran.
Kamu jangan bikin suasana jadi nggak enak.
Kasian kalau Mel jadi nggak nyaman.
Aku gak maksud gitu kok, Pa.
Aku kan nanya doang ke
Jujur aja gue gak tahu apa-apa sih soal itu.
Semenjak gue buta kan gue jarang ke mana-mana.
Papa rasa benar apa kata Mel.
Make sense, sudahlah.
Sekarang kita makan aja, keburu dingin makanannya.
Apa? Kayaknya aku skip makan malam ya.
Aku mendingan balik aja.
Tunggu Pangeran, Pangeran.
Di sini kan rumah kamu juga.
Aku mau pulang ke tempat yang bikin aku.
mel kok lo tau kalo tangan gue yang sakit
Appearance.
tangan lo kenapa
tangan lo kenapa
tangan lo kenapa
tangan lo kenapa
tangan lo kenapa
Jadi tanpa gue lihat, ya gue tahu itu tangan lo.
Alasan lo sama sekali gak masuk akal.
Ya terus tadi kenapa lo kesakitan?
Lo tanya aja ke bokap gue.
Bokap gue tau kok semuanya.
Om Alex kok diem aja sih, kejar pangeran.
Pangeran, tunggu Pangeran.
Tolong tunggu sebentar. Kamu dengar penjelasan Papa dulu.
Papa mohon sama kamu, turunin ego kamu sedikit.
Temenin papa makan malam kali ini.
Pa, aku sama sekali gak masalah makan malam bareng Papa.
Aku justru seneng bisa makan malam bareng papa.
Tapi aku gak suka kalau papa diem diem ajak Mel ikut kita makan malam.
Papa emang sengaja undang Mel.
Papa ajak makan Mel malam bareng kita.
Supaya kamu ada waktu bisa ngobrol berdua sama dia.
Papa tolong jangan paksa aku.
Aku gak mau begini lagi, Pa.
Aku tuh gak suka sama Mel.
Tolonglah Pangeran, untuk kali ini aja.
Kamu jangan terlalu keras.
Temenin Mel makan malam.
Biar hatinya senang.
Mumpung kamu ada di sini juga kan.
Untuk kali ini aja.
Turutin keinginan papa ya.
Kita makan malam bareng.
Aku.
Aku.
Aku.
kau mau makan malam
Aku.
kita makan malam bareng
kita makan malam
tapi malam paham
saat maria datang
Lo kenapa batu bata? Barusan.
Usus goreng. Dia.
Gue.
Dia kepingin gue buka hati gue lagi buat Mel.